Siap, Mbak, untuk pemeriksaan, Mbak? Mbak udah siap belum, Mbak, kalau misalnya jadi tersangka? Oke. Kesiapannya hari ini. Siap jalanin pemeriksaan hari ini? Siap, Mbak Rahel. Empat.
Sudah ditetapkan tersangka.